Tak banyak orang yang menjalani hidup sepenuhnya untuk orang yang membutuhkan.
Seperti yang dijalani oleh seorang kusir andong yang ada di Bekasi, Jawa Barat.
Selama 25 tahun terakhir ini, ia merelakan hidupnya untuk mengurus orang dengan gangguan kejiwaan.
Dan inilah kisah Marsan, perawat jiwa-jiwa yang gelisah.
Suara orang mengaji mengisi siang yang mendung hari itu.
Di surau sederhana, belasan orang duduk merapal doa dan surat-surat pendek.
Ada yang khusyuk, ada pula yang membuang jauh pandangannya.
Inilah pemandangan yang lazim ditemui di Yayasan Al-Fajar Berseri.
Yang terpencil di salah satu sudut Kampung Pulo, Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi.
Mereka adalah penderita gangguan jiwa.
Yang dirawat oleh Marsan.
Nah, di situ kebetulan pas saya lagi lewat di sekitar perumahan, itu ada tempat pembuangan sampah di situ.
Kebetulan orang tersebut ini dia makan di kantong plastik yang digerumuni lalat gitu.
Saya melirik itu kalau saya lihat makanan yang sudah tidak layak dimakan oleh manusia.
Panggilan jiwa dan komitmen Marsan merawat orang dengan gangguan.
Gangguan jiwa atau ODGJ sempat ditentang keluarga dan lingkungan sekitarnya.
Namun ia tak goyah.
Sedikit demi sedikit ia menyisihkan penghasilannya sebagai kusir andong dan membeli tanah ini.
Untuk menampung mereka yang terlantar.
Nah, di situ saya makin tambah cinta melihat orang-orang seperti itu, jadi saya ibah gitu.
Nah, dari tahun 9 terus berangsur-angsur sampai tahun 2005 singkatnya.
Ini yang lama nih.
Ya, ini pertama ini tahun 2005 ini.
Ini kayaknya kayu bekas semua.
Kayu bekas-bekas yang mungkin tujuannya buat kayu bakar saya kumpulin, saya bangun barak.
Tapi ini dulu tanah dari mana, Pak?
Kalau saya ngelihat Bapak backgroundnya adalah kusir nih.
Itu tanah dapat dari mana?
itu kan dari tahun sembilan puluh dua
tahun sembilan puluh dua saya berangkat sampai tahun dua ribu
2005. Artinya saya udah punya bekal.
Bekal usaha saya sambil saya merawat orang seperti ini.
Nah, kebetulan nih, nah kebetulan ini sangat murah sekali.
Bahkan juga saya belinya ini nggak kontan gitu.
Kini lebih dari 200 ODGJ yang ia rawat.
Banyak di antara mereka yang terlantar atau bahkan tak lagi diterima keluarganya.
Dengan segala keterbatasan, Marsan berusaha memberikan pembinaan fisik dan mental kepada mereka.
Marsan kini dibantu 17 perawat dan pengasuh.
Beberapa di antaranya adalah mantan penderita gangguan jiwa yang telah pulih.
Sondang salah satunya.
Ibu tiga anak ini bertugas sebagai juru masak di panti.
Ia merasa beruntung dan jauh lebih bahagia tinggal di sini.
Sedihnya ya kayak apa ya, di sini lebih bahagia dibanding di luar gitu.
Masih banyak yang lebih.
Apa ya, lebih kurang perhatian gitu saya.
Jadinya saya lebih baik mendekatkan diri ke mereka.
Karena mereka juga seperti mungkin sebagian seperti saya gitu.
Tidak diterima sama keluarga, sama warga yang lain seperti itu.
Banyak orang pintar dan mampu di dunia ini.
Namun yang memilih mengabdikan diri layaknya Marsan jelas tidaklah.
Bagi Marsan, hidup bukan sekedar materi.
Melihat warga binaannya bisa kembali hidup mandiri adalah kebahagiaan tak terperi.
Miladia Rahma, Bekasi.